Nurul Mukminin harus membagi konsentrasinya saat mengendarai angkot jurusan Mangkang Johar, Semarang.
Sambil mencari penumpang, Nurul juga harus menjaga bayinya, Bilkis Hoirunisa, yang berusia 3,5 bulan.
Kadang Bilqis dibaringkan di kursi sebelahnya.
Tapi jika sedang rewel, anak keduanya itu digendongnya.
Kadang Nurul juga mengajak anak sulungnya.
Nurul terpaksa membawa bayinya di jalanan karena istrinya Aryani Dewi Setiawati.
Meninggal pada November tahun lalu, sebulan setelah melahirkan Bilqis di RSUP Kariadi.
Nurul mengaku uang hasil menjadi supir angkot sekitar 50.000 hingga 100.000 sehari.
Semula Bilqis dititipkan di tetangganya di sekitar rumah kontrakannya di Kelurahan Wonosari, Semarang.
Sejak usia 2 bulan, Bilqis akhirnya diajak kerja karena Nurul tidak kuat membayar pengasuh.
Sebenarnya saya juga nggak enak sama juragan saya.
Setor itu selalu kurang, selalu kurang, selalu kurang.
Ya akhirnya mau tidak mau ya terus si anak ini buah hati saya ambil.
Ya karena saya nggak mampu, akhirnya saya ambil, terus saya bawa kerja.
Kisah Nurul juga memancing perhatian Wali Kota Semarang Hendra.

Ia langsung menugaskan jajarannya mengurus segala keperluan Bilqis yang baru berusia 3,5 bulan.
Apalagi saat ini Nurul masih berstatus warga Bengkulu.
Sehingga saat almarhum istrinya melahirkan tidak mendapat bantuan dana.
Kita minta Pak Camat, Pak Lurah untuk bisa menyelesaikan persoalan anak tersebut.
Mulai dari pengasuhnya siapa sampai administrasi kependudukannya juga sudah harus.
Kisah perjuangan dari Nurul Mukminin ini menuai perhatian publik, termasuk artis Baim Wong.
Lewat akun Instagramnya, ia berusaha mencari sopir angkot tersebut lewat bantuan warganet dan polisi.
Demi membayar tunggakan rumah sakit Nurul.
Ia akhirnya berhasil bertemu langsung dengan Nurul Mukminin bersama dengan buah hatinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.